Kalau misalnya gue jadi lo ya, gue pasti temenin bokap lo.
Ya, tapi sayangnya gue bukan siapa-siapa di mata lo.
Jadi gue bantuinnya sebisa gue deh.
Cukup ya, Mel.
Lo tuh gak tahu apa-apa, Mel.
Nggak mau ngurusin biaya administrasi pengobatan Om Alex.
Oh iya, hampir aja lupa.
Boleh nggak aku tinggal sebentar dulu untuk ngurusin biaya administrasinya?
Sekalian aku tanya dokternya, Om Alex udah boleh pulang atau harus masih dirawat?
Makasih banyak ya, Mel.
Kamu udah capek-capek mau bantuin Om.
Maaf udah merepotkan kalian semua.
Gak apa-apa kok Om, santai banget.
Lagian ini emang tanggung jawab aku ngurusin calon daddy mertua aku.
Van, lo di sini aja ya, temenin Om Alex.
sebentar ya om
Sebentar ya, Om.
Jadi semua harta Alex disita.
Tapi kalau aku telepon Alex.
Nanti dia pasti marah sama aku.
Karena aku gak mau bantuin dia untuk ngomong ke Pak Remon.
Gimana ya?
Aku telepon sekretarisnya aja mendingan.
Pak Alexnya udah sampai kantor?
Pak Alex nggak ngasih kabar sama sekali setelah pemberitaan di media kalau rumahnya disita.
Sebenarnya aku udah gak mau terlibat dalam masalahnya Alex.
Karena aku gak mau ada di dalam tekanan dan ancaman dia.
Tapi aku jadi khawatir dengan keadaan dia.

Ya lagian saya juga capek, Pak, deket-deket sama dia.
Setiap sama dia pasti saya kena masalah.
Nih, kayak gini nih nggak bisa dikasih toleransi lagi nih.
Kalau dia datang, suruh langsung hadap saya.
Mau saya pecat sekalian.
Jangan pecat pangeran ya, Pak, kasian dia.
Kamu ngapain kasihan sama pangeran?
Tadi katanya dia tuh sering bikin kamu kena masalah.
Ya tapi kan dia butuh pekerjaan ini, Pak, untuk bertahan hidup.
Saya tuh bingung sama kamu, Put.
Kamu sering berantem sama dia.
Tapi giliran saya mau pecat dia, kamu malah belain dia.
Kamu nih teman biasa atau temen tapi sayang?
Pak, saya tuh gak ada perasaan sayang terhadap batu bata, terhadap pangeran.
Yang ada itu hanya rasa kasihan.
Bapak nggak jadi pecat pangeran kan, Pak?
Ya ampun, Pak, Papa gak apa-apa.
Kok malah kamu nanya kenapa ya?
Papa ini gini, gara-gara kamu gak mau dengerin omongan papa.
Om, udah Om, gak usah marahin pangeran.
Ya mungkin emang pangeran khawatir sama Om.
Tadi bokap lo abis dipukulin sama orang yang mau sita rumahnya.
Untung aja tadi Tasya ngeliat berita bokap lo.
Kita langsung buru-buru ke sana deh.
Eh, kita datang di waktu yang tepat.
Um.
Gak kebayang deh nasibnya bokap lo kalau Mel tadi nggak ngajak-ngajak kita untuk nyamperin rumah bokap lo.
Mel juga bayarin semua pengobatannya loh.
Kamu mau nemenin papa pulang kan?
Ya, sekalian mungkin kamu bisa ngerawat papa.
Lihat kondisi papa udah kayak gini.
Papa tenang aja.
Aku pasti akan ngerawat papa kok sampai sembuh.
gue dari rumah lo
rekaman luar biasa
Gue yakin banget.
Ya, tapi sayangnya gue bukan siapa-siapa di mata lo.
Jadi gue bantuinnya sebisa gue deh.
Cukup ya, Mel.
Lo gak usah ngomong kayak lo tahu semuanya.
Lo tuh gak tahu apa-apa, Mel.
Jangan ngomong seolah-olah gue ini jahat sama bokap gue sendiri.
Bokap gue kayak gini tuh karena siapa, Mel?
Jadi kalau lo beneran mau bantuin bokap gue, lo bilang ke daddy lo.
Gak usah ganggu bisnis bokap gue lagi.
Udah, Pangeran, udah.
Kamu gak harusnya berteriak-teriak gitu sama Mel.
Kamu harusnya terima kasih sama dia karena dia udah nolongin papa.
Wah, kok papa masih bisa-bisa sih belain dia?
Papa tahu kan, Papa kayak gini tuh karena siapa?
Papa selama ini ditekan sama siapa?
Sama daddy-nya Mel, Pa.
Dan daddy-nya Mel kayak gitu juga karena siapa?
Cukup, Pangeran. Udah cukup ya.
Udah Om, gak usah lanjutin.
Aku gak mau pangeran tambah benci sama Om.
Ya, gue tahu sih emang bokap gue keterlaluan.
Tapi semua ini gara-gara lo juga.
Lo gak ada tanggung jawabnya sama gue.
Bokap gue marah banget sama lo, my prince.
karena lo buta
Apa?
Karena lo buta.
karena lo buta
Bokap gue merasa kalau misalnya lo gak ada tanggung jawabnya sama sekali sama gue.
Please bantuin bokap lo stop dari penderitaannya ya.
Lo tinggal deket-deket sama gue dan selalu ada buat gue.
Dan semuanya selamat.